Terima kasih Anda masih bersama kami.
Puluhan siswa Sekolah Dasar Negeri R.A. Kartini di Desa Patimban, Subang terpaksa belajar di lantai kelas sekolah mereka.
Kondisi ini terjadi setelah banjir yang merendam sekolah 4 tahun lalu merusak meja dan kursi sekolah.
Mereka berharap pemerintah segera memberikan bantuan agar para siswa dapat belajar dengan layak.
Sudah 4 tahun lebih puluhan siswa Sekolah Dasar Negeri R.A. Kartini di Dusun Teruntum, Desa Patimban, Kecamatan Pusakanagara, Kabupaten Subang ini terpaksa belajar di lantai kelas dan hanya beralaskan tikar.
Hal ini dikarenakan seluruh meja dan kursi kelas rusak akibat terendam banjir besar pada tahun 2014 lalu.
Ironisnya, hingga kini pemerintah terkait belum memberikan bantuan berupa meja dan kursi untuk sekolah.
Padahal akibat belajar di lantai, tidak sedikit para siswa yang kurang nyaman dan tidak bisa konsentrasi saat belajar.
Untuk menulis saja, para siswa harus duduk membungkuk atau tengkurap di lantai.
Namun demikian, para siswa tidak bisa berbuat banyak dan harus bertahan agar tetap bisa melaksanakan proses belajar.
Pihak sekolah sendiri mengaku sudah sering mengajukan permohonan bantuan kepada dinas dan pemerintah terkait.
Namun, hingga saat ini belum terrealisasi.
Total terdapat dua ruang kelas yang tidak memiliki meja dan kursi, yakni kelas 4 dan kelas 5.
Ya sekitar 3 tahunan lah gitu.
Harapannya apa, Pak?
Harapan saya ya dari segala pihak, dari dinas ataupun dari pemerintah, ya segeralah bantuan untuk kursi meja supaya kita belajarnya nyaman, aman, layak dipakainya gitu.
Para siswa dan guru berharap agar pemerintah segera memberikan bantuan sehingga para siswa dapat belajar dengan normal.
Dian Firmansyah, Kabupaten Subang.